Gempa berkekuatan magnitudo 7 yang mengguncang Lombok Utara dan sekitarnya hari Minggu kemarin pukul 18.46 menit waktu Indonesia Barat.
Telah menghancurkan bangunan. Puluhan orang tewas.
BMKG mengungkap pemicu dari gempa tersebut.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati dalam jumpa persnya di kantor BMKG menyatakan,
Gempa terjadi akibat patahan batuan gerakan sesar Flores naik.
Dwi Korita juga menambahkan gempa bumi bermagnitudo 7 adalah gempa bumi main shock.
Setelah sepekan sebelumnya terjadi gempa bumi 6,4 magnitudo di 29 km arah timur laut Lombok Timur dengan kedalaman 10 km.
Data sebelumnya atau hasil analisis sebelumnya bahwa patahan penyebab gempa ini adalah sesar naik Flores.
Itu diperhitungkan magnitudonya maksimum yang tertinggi.
tersebut adalah enam empat magnitudo di dua puluh sembilan km arah timur laut lombok timur dengan kedalaman sepuluh km
tujuh empat magnitudo yang tertinggi
Nah, ini sudah terjadi gempa pendahuluan foreshock 6,4 dan diikuti main shock gempa utama 7 persis.
Nah, artinya energinya sudah banyak.